Saeb masih belum datang.
Udah kamu telpon?
Makan dulu aja, nelponnya nanti.
Sekarang aja biar emak nggak nanya lagi.
Bisa nemenin saya nengok Acung?
Saya mau narik dulu.
Mau nyari uang dulu.
Selamat pagi, Bos.
Istirahat di tempat.

Saya belum datang.
Harusnya kan udah.
Enggak kamu telpon.
Setengah jam lagi.
Kalau belum muncul, nanti Ubed telepon.
Hari ini kalian akan beroperasi berdasarkan kelompok sebagai berikut.
Ganda campuran dengan Citra.
Ganda campuran dengan Rosa.
Masa nggak ngerti?
Hari ini total harus dapat 10 dompet.
Nanti sore saya tunggu di sini buat store.
Kalau mau sarapan.
Emak udah bikin nasi goreng.
Masa gitu aja?
Gak pakai basa-basi.
Mau balikan sama mantan.
pergi ke rumah
bisa nunggu di rumah
Jadi nggak ada kesempatan buat saya.
Ya nggak bisa lah.
Dia kan mau comeback.
Udah kalau gitu.
saib masih belum datang
Udah kamu telpon?
Makan dulu aja.
Biar emak gak nanya lagi.
Berapa langkah dari rumah kamu?
Itu si Saeb.
Selamat pagi, Bu.
Ah, pakai selamat pagi segala.
Kayak masuk kantor aja.
Kok baru sampai?
Biasanya lebih pagi.
Oh, udah sarapan?
Ibu saya mah juara.
Saya tadi buru buru.
Jadi nggak sempet sarapan.
Lagi operasi ya?
Ajak-ajak dong, gak ada kegiatan nih, bete.
Kamu mau gabung lagi sama manajemen ABC?
Kalau nggak mau gabung lagi, mana bisa aku ngajak kamu.
Kalau mau, kebetulan bos saeb lagi butuh satu orang lagi.
Buat partner Bun Bun.
Supaya ada tiga tim.
Gak usah deh.
Ngapain kamu di sini?
Kamu lupa sama aku?
Enggak, justru saya nyari kamu.
Mau ngapain? Mau ngajakin makan?
Mau kerjaan nggak?
Enggak ah, mau uangnya aja.
Mau beli cilok?
Ribu atuh, jangan 2.000.
Uangnya cuma 2.000.
Kak, punya uang nggak?
Ade punya nggak?
Sama, kakak juga enggak.
Yaudah, gak apa-apa.
Besok kalau kita mau main, kita minta uang sama mama.
Kok nggak usah?
Terima kasih, Mang.
Kita minta uangnya nanti aja kalau papa pulang.
Berarti kamu nggak tahu pasti.
Saya kan kerja, biar mereka bisa sekolah, bisa makan.
Saya mau nitip uang buat anak anak, buat jajan.
Gak usah kalau uangnya nggak halal.
Kan dari hasil jualan cilok.
Boleh kalau halal.
Kamu bisa mampir ke tempat saya jualan cilok?
Kamu bisa nggak?
Kamu bisa nggak?
Gini, kalian berdua bawa kerudung selusin.
Kalian telepon temen yang biasa pakai kerudung.
Bilang mau ketemu.
Bikin janji mau ketemu kapan, di mana.
Bilang mau nawarin kerudung.
Gak usah, bilang aja mau ketemu, ada sesuatu.
Aku belajar dari pengalaman orang lain.
Kalau mau jualan modusnya kayak gitu.
Kalau udah ketemu, baru kamu tawarin kerudungnya.
Kalau temen kamu mau, alhamdulillah.
Kalau enggak, berarti belum rezeki.
Kamu kontak temen yang lain.
Sementara aku taunya itu.
Aku duluan ya.